Jembatan Suramadu, salah satu jembatan terpanjang di Indonesia,
Akhir tahun ini dilakukan perawatan.
Bukan perkara mudah karena selain ketinggiannya,
Keberadaannya juga membentang di tengah Selat Madura.
Perawatan dilakukan oleh Balai Besar Pelaksanaan Jalan Nasional.
Atau BBPJN Jawa Bali.
Mulai dari pengecatan, pergantian peralatan,
Hingga pergantian penerangan jalan.
Perbaikan dan juga perawatan yang biasa.
Seperti ada di belakang saya misalnya.
Ini adalah pilon atau main bridge.
Tiang penyangga yang menjadi karakter utama di Jembatan Suramadu.
Sesudah Suramadu berdiri kurang lebih 12 tahun.
Atau berdiri sejak tahun 2000.
Ini baru kali ini main bridge ini dilakukan pengecatan.
Bukan karena apa? Karena memang mereka yang bisa melakukan pengecatan.
Dengan tinggi sekitar 143 meter ini.
Harus mereka yang sudah memiliki sertifikasi bekerja di ketinggian.
Tidak hanya masalah pengecatan saja.
Namun juga perbaikan dan juga perawatan dari penerangan.
Nah, penerangan di sini tidak hanya masalah PJU saja.
Namun juga penerangan navigasi.
Misalnya navigasi yang membantu untuk kapal laut melintas.
Ataupun pesawat udara melintas.
Selebihnya juga ini yang menarik.
Seperti yang ada di belakang atau atas saya ini.
Ini sedang ada pergantian 128 set panel penerangan tenaga surya.
Sekarang seluruh penerangan yang ada di Jembatan Suramadu.
Ini menggunakan tenaga surya.
jadi tidak akan ada penerangan tenaga surya
Lampu atau pemadaman ketika listrik mati.
Ataupun karena lampunya hilang.
Ataupun kabelnya hilang.
Tenaga surya.
Kalau anggarannya itu APBN, Mbak.
Pastinya ya, anggaran dari Kementerian PUPR.
Nah, jadi untuk 2021 ini.
Sebenarnya memakai anggaran yang sisa dari tahun 2020, Mbak.
Nah, jadi tahun 2020 itu mengucurkan dana.
Sekitar 92 M.
Yang kebetulan kemarin hanya digunakan atau terpakai.
Itu sekitar 57 kalau saya nggak salah.
Nah, sisanya kita lelangkan lagi di tahun 2021 ini.
Jadi 2021 ini kontraknya itu sekitar 21 miliar, Pak.
Ya, tak kurang 120 pekerja dikerahkan untuk melakukan perbaikan.
Dan juga perawatan dari jembatan Suramadu.
Dan dimulai sejak akhir September.
Dan saat ini adalah awal Desember.
Total dari target 80% pekerjaan ini telah tercapai.
Dan tentunya dengan keselamatan dan juga kesehatan kerja.
Diharapkan akhir tahun 2021 ini target 100% pekerjaan rampung. Wida Subianto, Didin.